Warga di Bekasi, Jawa Barat rela antre sejak sahur di depan pintu gerbang sebuah bank.
Meski bisa demi bisa menukarkan uang pecahan baru.
Antrean warga di salah satu bank di Jalan Ahmad Yani, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Warga berburu uang pecahan baru untuk berbagi di momen Lebaran nanti.
Pihak bank membatasi penukaran uang baru dengan melayani 100 orang perharinya.
Per orang bisa menukarkan uang maksimal 3,7 juta rupiah.